Roti John, kuliner hits asal Singapura ini kini hadir di Kota Pahlawan.
Dibuka sejak 8 bulan lalu, gerai Roti John mampu menyedot ratusan pengunjung.
Bahkan setiap kali dibuka, antriannya membludak hingga ratusan orang.
Seperti apa tampilan kuliner hits yang sedang viral di Kota Pahlawan ini?
Seperti inilah tampilan roti asal Singapura ini.
Di kota Surabaya, roti john disambut antusias oleh penggemar kuliner hits kekinian.
Setiap hari, pengunjung bisa antri berjam-jam hanya untuk mencicipi varian roti yang menyerupai sandwich ini.
Sejak viral 3 bulan yang lalu, pengunjung yang penasaran.
Berdatangan ke gerai roti yang terletak di halaman Kodam 5 Brawijaya.
Tak hanya dari Surabaya, mereka yang dari luar kota pun sengaja datang setelah melihatnya di sosial media. Soalnya penasaran ya, lagi viral.
Tampilan roti ini sebenarnya tak jauh berbeda dengan roti pada umumnya.
Bentuknya menyerupai sandwich dengan ukuran panjang.
Dan topping lebih bervariasi.
Namun, roti ini menjadi buruan penggemar kuliner kekinian karena sedang hits di sosial media.
Untuk mempertahankan eksistensinya, pemilik gerai roti mengaku tak memiliki strategi khusus.
Ia hanya meningkatkan pelayanan agar lebih cepat melayani pengunjung.
Ia pun mengaku tidak memiliki tayangan khusus di media sosial.
Popularitas meningkat berkat unggahan pelanggan di media sosial.
Pede lah bisa dibilang, pasti enak, diterima oleh masyarakat.
Habis itu pelayanan kita diusahakan untuk dimaksimalkan lah.
Nah, buat yang penasaran dengan kelezatan roti dari Singapura ini,
Namun ogah antri berjam-jam.
Gerai roti serupa di Jalan Gubeng Erlangga 4 Surabaya bisa jadi pilihan.
Tersedia berbagai varian roti john dengan aneka topping sesuai selera.
Dengan harganya yang pas di kantong.
Yakni antara 12 hingga 15 ribu rupiah per porsi.